Kita sebagai warga negara Indonesia patut berbangga.
Di mana 6 siswa SMP Negeri 7 Bandung.
Berhasil merebut medali emas dan perunggu.
Dalam kompetisi robot berskala internasional.
Kompetisi yang diperuntukkan bagi siswa-siswi SD dan SMP Muslim.
Di seluruh dunia ini juga diikuti negara lain.
Seperti halnya Malaysia dan Brunei Darussalam.
Atur Paramarta dan Rafif Lazuar.
Di tengah serius mengutak-atik robot miliknya.
Bersama empat siswa lainnya yang tergabung dalam tim Robosave.
Mereka mengikuti kompetisi robot bertajuk.
Kompetisi berlangsung di Lombok pada 17 hingga 19 Agustus 2016.
Ada 8 kategori yang dipertandingkan.
Namun tim Robo 7 hanya ikut dua kategori, yaitu aerial dan underwater.
Dalam dua kategori tersebut mereka harus mengendalikan robot.
Melewati rintangan dengan membawa benda.
Dan menempatkan benda tersebut ke lokasi yang telah ditetapkan.
Para siswa ini tidak menyangka bisa menjadi juara.
Kita latihan buat lomba kurang lebih 2 bulan, intensifnya 2 minggu.
Gak nyangka sama sekali ya kita, gak nyangka ya.
Kita latihan di sini, kita bikin rintangannya serupa mungkin.
Serupa kayak di lombanya.
Cuman kita saat sebelum perlombaan kita latihannya itu tidak maksimal.
Ya ada main-mainnya, tapi nggak nyangka banget bisa menang.
Untuk kategori aerial, mereka sukses menyabet medali emas.
Sedangkan di kategori underwater, medali perunggu berhasil diraih.
Tahun ini merupakan tahun keempat Robo 7 mengikuti pertandingan.
Yang sudah 5 kali digelar ini.
Segala persiapan dilakukan dengan maksimal agar selalu bisa meraih medali.
Anak-anak sendiri memang mereka komit gitu.
Bahkan setelah sampai di lokasi di Lombok.
Kita hanya istirahat sebentar.
Setelah itu kita balik istirahat apa?
Terus latihan, latihan terus.
Sampai hari hanya kita betul-betul berlomba.
Kesuksesan ini diraih atas komitmen dan kesiapan mental para peserta.
Tim Robo Seven berharap tahun depan dapat kembali mengikuti pertandingan di Jepang.
Zayul Kak, Bandung.